Terima kasih Anda masih bersama kami di Good Morning.
Sepertiga jumlah perokok di Indonesia diyakini pernah mencoba yang namanya berhenti merokok.
Dan ternyata hanya sedikit yang berhasil berhenti merokok.
Namun ternyata kesempatan berhenti merokok semakin terbuka pada bulan suci Ramadan ini.
Ya, memang bukan hanya karena minim godaan ya, nggak ngelihat teman-teman sekitarnya juga ngerokok gitu.
Tapi bagi yang berpuasa, Ramadan juga bisa menjadi pembuktian nih bahwa menahan diri untuk tidak merokok itu bisa dilakukan.
Berdasarkan laporan Organisasi Kesehatan Dunia, Indonesia termasuk negara dengan jumlah perokok terbesar di dunia.
Yang mencapai 39,9% penduduk.
Dari jumlah tersebut dilaporkan sepertiganya pernah mencoba berhenti merokok, tetapi hanya sebagian kecil yang berhasil.
Salah satu yang berhasil berhenti merokok adalah Reza.
Perjuangannya berhenti merokok dilakukan pada 2011 dan baru total berhenti merokok pada 2015.
Keinginan hidup lebih sehat menjadi modal utama Reza.
Tekadnya semakin bulat setelah musikus idolanya Bimbim Slank ternyata berhasil berhenti merokok.
Ramadan bahkan mendukung upaya Reza berhenti merokok, sebab tidak ada teman yang menggoda pada pagi dan siang hari.
Dari mengurangi rokok, ia akhirnya bisa berhenti merokok.
Nah, Ramadan ini kan ya semua berpuasa, ya menahan makan, minum, dan yang lainnya termasuk rokok. Ya.
Itu sangat membantu apa namanya ya, lingkungan mendukung gitu loh.
Saya lihat memang tidak ada yang merokok, ya udah saya juga buat apa untuk merokok.
Bye.
Bukan hanya rokok konvensional, puasa juga menjadi ajang vaper berhenti mengisap rokok elektriknya.
Apalagi sebagian peneliti menilai rokok elektrik memiliki risiko yang tidak kalah berbahaya dibanding rokok konvensional.
Pusat Pengendalian dan Pencegahan Penyakit Amerika Serikat bahkan telah menghitung hampir 3.000 kasus penyakit paru akibat vaping muncul.
Dan dikenal sebagai EVALI.
Menurut seorang konselor, upaya berhenti merokok bisa dilakukan dengan berbagai cara.
Namun tekad dan lingkungan menjadi penentu.
Kondisi dan suasana Ramadan bisa menjadi salah satu pendukung bagi perokok untuk menerapkan terapi berhenti merokok.
Faktanya, banyak perokok yang berhasil mengontrol diri tidak merokok selama bulan puasa.
Minimal 12 jam ya, kurang lebih 12 jam.
Dan itu membuktikan bahwa mereka sebetulnya mampu.
Kalau mampu, kenapa enggak dilakukan itu untuk seterusnya?
Metode yang bisa dilakukan pertama memang harus konseling ya.
Bisa konseling secara pribadi atau dengan grup agar perasaan termotivasi tetap terjaga.
Sejumlah tahap bisa dilakukan untuk berhenti merokok.
Pertama, membangun kesadaran diri dan tekad yang kuat.
Kemudian menetapkan pengganti rokok ketika mengalami stres.
Misalnya berolahraga dan mengerjakan hobi.
Pada tahap berhenti merokok, pola makan yang sehat dapat ditentukan.
Perokok biasanya sulit makan karena nikotin mengandung gula yang membuatnya merasa kenyang.
Jangka waktu berhenti merokok juga harus ditetapkan.
Dan dukungan dari orang yang dipercaya harus didapat.
Serta harus menjauhi.

Dengan kata lain, berhenti merokok merupakan keniscayaan.
Dengan metode yang tepat, tekad yang kuat, ditambah menjalani puasa Ramadan.
Kesempatan berhenti merokok semakin besar.
Tim Liputan, CNN Indonesia.